Kita berdua bagaimana ini? Lo berdua pulang aja, gue mau pergi. Lah, lah. Rumahnya alamatnya mana, Bu? Oh, Bebek 15, Bang.
Itu cuman alasan gua aja. Ulu, ulu, jadi Babe teh mau bikin emak terkesan ya? Lu kayak kagak tahu aja.
Makasih, Neng. Sama-sama, Bang. Berangkat. Bang. Kenapa lagi, Neng? Helmnya? Iya. Mari, Neng.
Elo, elo, mana saya tahu atuh be. Dari tadi Babe nggak bilang mau ke mana. Ya saya jalan pulang.
Hehehe, Babe ngikutin juga. Gue mau ngomongin ini ke si Murad. Mau curhat ya?
Gue mau bikin dia iri. Saya diajak nggak? Ya elah pakai nanya. Ayo, let's go.
Bang Udin mau ke mana? Kenapa lo nanya-nanya? Enggak kenapa-kenapa, Bang. Siapa tahu aja Bang Udin.
Mau saya antar? Kagak perlu, gua bisa jalan kaki. Iya bang, permisi, berangkat.
Bur, cang hijau, cendol manis dingin.
Nggak ketemu si Indro, Det? Ketemu. Kayaknya dia udah mesen. Oh, dia yang beli? Ya gitu dah. Kalau lu udah ada yang
Beli belum? Belum. Gua aja yang beli ya. Kebetulan gua belum makan. Tukeran es cendol ya.
Gue narik dulu. Lo berdua yang ngakur, jangan pada berantem.
Cewek yang dibonceng ojak cakep ya.
Kamu udah tenang, Pur?

Berhenti dong. Berhenti apa, Pur? Lu jangan anggap gue sakit terus. Gue sehat, Tis.
Jangan marah atuh, Pur.
Dih, lu aja yang manggil.
jangan lupa subscribe channel ini
Tadi gua ke rumah lu, Di.
Tapi kenapa lu malah pergi ke rumah si Naim?
Ulu ulu Ji, tadi Babe ke rumah pas saya selesai mandi.
Tadi gua ke rumah lo.
Lu kagak ada.
Malah lu jalan-jalan sama si Odi.
Gua bukan jalan-jalan.
Gua ke rumah si Mae pesen kue.
Kenapa lu ngajak gua?
Udah atuh jangan marah-marah terus.
Gue emang udah tua.
gak usah kasih tau
Jam segini udah pulang.
Makan siangnya belum waktunya.
Gue nggak tahu.
Mules kali perutnya tuh.
Gue nggak tahu yo, Jack. Bukan urusan gue.
Gua kagak nanya, gua ngasih tau lu.
Bang, ojek bang.
Senyum.
Kurang, dikit lagi. Nah.
Ora, ora.
Mak, Babe pesen kue buat apaan?
Kagak tahu, tadi Babe kagak bilang.
Kuenya buat apaan ya terserah yang mesen, Pok.
Yang penting kita bikinin dan dapet duit.
Maksa banget.
Eh, Tat, bener.
Kalau kagak ada yang pesen.
Emak dapat duit dari mana?
Cucu gue si Alia minta sepatu roda.
Gua tahu, tapi di mana belinya?
Lu tanyain dah sama si Ojak.
Emang si Odok tahu?
Kalau udah kagak tahu, ya lu minta dianterin ke pasar rumput.
Eh, Rat, duduk lu.
Lu mau ke mana?
Lah, kita berdua bagaimana ini?
Lo berdua pulang aja, gue mau pergi.
Rumahnya alamatnya mana, Bu?
Rawa Bebek 15, Bang.
Saya motong jalan ya, Bu.
Yaudah gak apa-apa, terserah Bang.
Mak, saya pamit dulu ya.
Mau nyiapin makan siang buat suami sama mertua saya.
Kang Tisna masih sering makan di rumah?
Iya, Pok. Kalau Bang Ojak udah jarang makan siang di rumah.
Ya kan elunya juga kagak pernah masak, Tat.
Bang, jalannya buntu itu.
Maaf, bisa turun sebentar nggak berat?
Yaudah, jalannya bener aja.
Pakai potong jalan segala.
Bikin kesal tuh si Murad.
Gak apa-apa atuh be, kan dia teh mau pergi.
Lu ngebelain dia?
Ulu, ulu, Babe teh kesel sama saya.
Mau beli sarden. Satu ya?
Belum selesai bikin kuenya.
Mau masak dulu buat makan siang suami.
Kok ke sini lagi?
Abis dari tadi Babe nggak bilang mau ke mana tuh.
Kita mancing aja yuk.
Waktunya makan siang atuh be.
Ah, yang dipikirin lu makanan aja sih.
Lain kali kalau nggak tahu jalan, jangan.
otoran dari tadi bu
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Bu.
nggak ada apa apa
Tadi tau nggak nyampenya.
Yaudah, mana kembaliannya?
Lah, kan biasa.
Ribu.